Satu persatu anggota kepolisian Kota Pasuruan, Jawa Timur disuntik vaksin Sinovac di Aula Mapolres pada Rabu pagi.
Sebelum divaksin, para anggota harus melalui proses screening berupa pengukuran tekanan darah, suhu badan, dan sejumlah pemeriksaan lain.
Ada sekitar 451 anggota yang akan disuntik vaksin Sinovac.
Namun, untuk menjaga agar tidak terjadi kerumunan anggota, pihak kepolisian membaginya dalam 2 hari.
Wakapolres Kota Pasuruan, Kompol Prianto mengatakan, apabila ada anggotanya yang menolak untuk divaksin, maka akan diproses hukum sesuai aturan yang berlaku.
mereka menjadikan wakaf polres semuanya siap untuk divaksin
Sementara itu, ratusan guru, dosen, dan tenaga pendidik termasuk guru honorer di wilayah Jabodetabek sudah terlihat memenuhi lapangan SMA Negeri 70 Jakarta Rabu pagi.
Tenaga pendidik ini telah dijadwalkan untuk menerima vaksinasi hari ini.
Untuk pertama kali, sebanyak 500 guru, dosen, dan tenaga pendidik se-Jabodetabek akan mendapatkan layanan vaksin tahap kedua yang rencananya akan disaksikan langsung oleh Presiden Joko Widodo.
PGRI menyambut amat sangat gembira karena ini adalah sebuah upaya strategis untuk memutus mata rantai penularan COVID, dan ini adalah kita ingin segera kembali untuk belajar mengajar secara aman dan nyaman.
Dari total sasaran vaksinasi tahap kedua yang mencapai 38,5 juta, sebanyak 17 juta dosis di antaranya akan diberikan kepada pekerja pelayanan publik.
Juta di antaranya akan didistribusikan kepada para guru, dosen, dan tenaga pendidik di seluruh tanah air.